Melalui sambungan telepon sudah ada Dr. Muhammad Adib Kumaydi, Wakil Ketua Umum IDI. Dr. Adib,
Selamat malam lagi, apa kabar dok?
Oke dok, kita sekarang ngomonginnya tunda ke dokter dulu kecuali titik-titik.
Jadi apa sih yang harus kita pahami nih dari tunda ke dokter dulu nih di tengah kondisi yang sekarang, dok?
Ya, jadi sebenarnya menunda ini bukan berarti dokter tidak melakukan pelayanan, tidak.
Tapi dokter dalam hal ini terutama kaitannya dengan poli rawat jalan.
Itu kita prioritaskan pada kondisi-kondisi yang emergensi atau darurat.
Yang itu memang tidak bisa ditunda, yang pertama.
Yang kedua, mungkin dengan kondisi-kondisi yang memang dia harus mendapatkan pengobatan rutin.
Tapi ini pun sekarang ada wacana untuk kaitannya dengan yang pengobatan-pengobatan rutin.
Hipertensi atau penyakit jantung.
Ada saran juga dan ini mohon juga diikuti dengan regulasi.
Bisa didapatkan secara online melalui beberapa aplikasi yang bisa kemudian pasien tanpa harus datang ke rumah sakit.
Dia bisa mendapatkan obatnya.
Dan ini sekali lagi bukan untuk dokter tidak mau melayani, tidak.
Karena pada saat kemudian dalam kondisi seperti ini,
Pasien yang datang ke rumah sakit dia akan berpotensi juga tertular dengan yang lainnya.
Dan itu akan menjadi lingkaran yang agak sulit untuk kita hentikan penyebarannya. Kalau.
Kalau kita paksakan dengan seperti itu.
Preventifnya tunda ke dokter kecuali dengan kondisi yang tadi dokter sebutkan.
Paling tidak gini, sekarang ini kan semua serba parno, flu sedikit, demam sedikit, batuk sedikit.
Ini udah parno, pengennya cepat-cepat ke dokter, pengennya cepat-cepat tes gitu, cek ya.
Minimal apa sih yang harus disiapkan kita nih dok dari rumah untuk obat-obatan untuk ya tadi demam, batuk, flu dan sebagainya itu yang common yang biasa?
Ya, jadi kan memang ini yang saat ini yang dirasakan terutama kasus-kasus yang di klinik praktek.
Kemudian di Puskesmas, karena ketakutan ya, karena paranoid daripada masyarakat.
Sehingga masyarakat pun dengan keluhan-keluhan batuk.
Pilek katakanlah udah mulai parno dan mulai merasa kayaknya agak-agak susah.
Sehingga mereka akhirnya cenderung untuk datang ke klinik dan itu banyak sekali.
Dan ini yang harus disampaikan bahwa masyarakat tidak harus kemudian.
Kalau dengan ada keluhan-keluhan seperti itu langsung kemudian datang ke klinik.
Tentunya kita harapkan juga sekali lagi.
Ada obat-obat yang bisa didapatkan secara bebas.
Tapi sekali lagi jika dari pengobatan itu tidak ada kondisi yang membaik,
Mau tidak mau harus segera datang ke rumah sakit.
Dan sekali lagi juga apabila ada faktor resiko.
Ada faktor risiko, mungkin ada kontak, mungkin ada riwayat perjalanan.
Jika ada hal-hal yang dirasakan itu mengganggu.
Apalagi gejala utama yang muncul biasanya adalah batuk yang juga disertai dengan demam.
Maka mau tidak mau harus segera datang ke tempat pelayanan.
Oke, intinya kita obati selagi kita bisa dari rumah.
Kalau misalnya memang sudah lewat 3 hari atau mungkin 4 hari nggak berubah-berubah.
Mungkin baru bisa ke rumah sakit ya atau diperiksakan ke dokter.
Atau masyarakat juga bisa memanfaatkan aplikasi online untuk bertanya kepada dokter.
Jadi supaya tidak harus datang ke rumah sakit atau ke fasilitas kesehatan.
Itu lebih memudahkan, simple sekarang.
Terima kasih Dokter Adib, kita sudah sharing informasi.
Mudah mudahan lebih tersosialisasikan dengan baik lagi ya ke masyarakat.
Selamat malam, terima kasih.